Lucu ya. Nah, selanjutnya ini masih seputar ajakan tapi dari calon suami.
Ayana Jihye, hijabers asal Korea yang akhir-akhir ini menjadi viral.
Ternyata menerima banyak permintaan melalui email.
Tidak hanya permintaan kerjasama bisnis nih.
Ternyata banyak pria yang meminta Ayana untuk menjadi istri mereka melalui email.
Nama Ayana Jihye Moon belakangan ini ramai menjadi perbincangan publik.
Karena mengambil keputusan tak biasa dalam hidupnya.
Hidup di Korea Selatan, di mana mayoritas merupakan penduduk non-muslim,
Ayana memutuskan untuk menggunakan hijab sejak berusia 15 tahun.
Ayana bangga menyebut dirinya seorang muslim.
Meski ia adalah satu-satunya orang yang beragama Islam di keluarganya.
Ayana sempat tergabung dalam girl band asal Korea Selatan, Five Dolls.
Yang sempat mengalami pergantian personil.
Dan sudah bubar di tahun 2015.
Baru-baru ini Ayana juga menjadi perbincangan karena dirinya dilamar melalui surel.
Hal ini diketahui dari unggahan story Ayana di Instagram.
Beberapa pemuda Indonesia bahkan melamar Ayana via surel.
Dalam surel tersebut, pria itu merasa bahwa Ayana lah jodoh yang disiapkan Tuhan untuknya.
Ada juga surel yang mengatakan bahwa jika Ayana ingin menikahi pria muslim,
Dirinya akan menjadi suami yang baik untuk ayah.
namun banyaknya surel di luar permintaan kerja sama pria

Meski sudah banyak yang meminangnya melalui surel,
Ayana masih saja mempertanyakan di mana jodohnya melalui satu unggahan foto di laman Instagram.
Foto ini pun menuai banyak komentar netizen pria.
Mengaku bahwa dirinya adalah jodoh Ayana.
Wah, ada-ada saja ya kelakuan netizen zaman now.